Ada mie kocok, ada mie koclok. Mau pilih yang mana?
Kalau mie kocok tentu kita langsung teringat sama Bandung.
Saya mau cicip yang ada di kawasan Gor Pajajaran, Jalan Cicendo, Bandung.
Ini salah satu yang legend nih, mie kocok cepai.
Mie kocok menggunakan mie gepeng seperti ini.
Mie dan toge dicelupkan dalam kuah kaldu panas hingga matang.
Jadi, karena proses ini disebutlah menu mie kocok.
Lalu disajikan dengan potongan kikil, kuah kaldu kikil, serta bawang goreng dan seledri.
Oh iya, kalau suka sumsum, boleh juga pesan bersama tulang jumbo ini.
Salah satu sensasi yang nikmat ketika makan mie kocok di sini adalah
Menggerogoti dan menghabiskan tulang ini dengan perlahan.
Rasanya enak sekali.
Pak Ahmad Rohman ini sudah menjajakan mie kocok Cepai sejak 1900.
Cepai berasal dari kata cepek atau 100 rupiah dalam bahasa Tionghoa.
Soalnya pada awal berjualan, semangkok mie kocok harganya memang 100.
Sedangkan kini seporsinya seharga Rp25.000.
Keistimewaan mie kocok lainnya adalah sang pedagang selalu menyimpan mie dan togenya dalam daun pisang.
Sehingga menghasilkan aroma yang khas.
Dan juga kuah kaldunya dipanaskan dengan tungku arang.
Sementara kalau mau mie koclok,
Cirebon, Jawa Barat. Salah satunya ada di Jalan Pekiringan, Cirebon.
Mie legendaris ini terbuat dari mie kuning.
Ada toge, irisan kol, dan daun bawang.
Semua bahannya direbus sebentar, lalu ditiriskan.
Kemudian tambah telur rebus dan irisan daging ayam.
Dan untuk kuahnya terbuat dari santan dan kaldu ayam yang kental.
Terbayangkan gurih dan kenikmatannya?
Dan rasanya lain daripada yang lain.
Karena di sini mie kocloknya tuh santannya berasa.
Tepat di lidah saya.
Lebih enak tuh di santan aja.
Kenapa santannya aneh?
Itu kayak semacam apa ya, legi gitu tuh.
Nah, walaupun nama mie kocok dan mie koclok
Cuman berbeda satu huruf.
Tapi jelas perbedaan isian, jenis mie, dan kuahnya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.